Akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak kemarin dan saluran air tersumbat.
Sebagian pemakaman umum Malaka Pondokopi, Jakarta Timur terendam banjir.
Selain kemacetan dan genangan air di jalan-jalan utama, hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Juga berdampak pada tempat pemakaman umum Malaka Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Akibat hujan deras dan sistem drainase yang kurang baik,
Sebagian area pemakaman ini hampir tertutup dengan air setinggi 30 cm.
Jika hujan deras dengan durasi yang cukup lama mengguyur wilayah Jakarta,
Pemakaman ini memang sering tergenang.
Diharapkan pemerintah bisa segera melakukan perbaikan drainase di areal makam.
Agar genangan tidak lagi timbul jika hujan turun.